Panitia seleksi calon pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK telah memilih 10 calon.
Yang harus menjalani uji kelayakan dan kepatutan oleh Komisi 3 DPR.
Salah satu nama terkuat yang muncul ialah Inspektur Jenderal Firli Bahuri.
Sebagai anggota Polri yang masih bertahan.
Lalu bagaimanakah rekam jejak para calon pimpinan asal Sumatera Selatan ini?
Inilah kali pertama Irjen Pol Firli Bahuri menyatakan sumpahnya.
Menjalankan integritas sebagai bagian dari Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Pria kelahiran Sumatera Selatan 8 November 1963 ini menduduki jabatan sebagai Deputi Penindakan KPK.
Posisi strategis yang kerap dianggap sebagai ruh pemberantasan korupsi.
Namun jabatan ini membawanya pada sejumlah tudingan sumir.
Menduduki jabatan sebagai Deputi Penindakan Komisi Pemberantasan Korupsi selama 1,5 tahun.
Irjen Pol Firli Bahuri.
Diduga telah melakukan sejumlah pelanggaran etik hingga diduga telah melakukan pembocoran penanganan perkara.
Pelanggaran etik yang pertama yang dilakukan atau diduga dilakukan oleh Irjen Pol Firli Bahuri.
Adalah terkait dengan pertemuannya dengan Tuan Guru Bajang.
Ada beberapa kali pertemuan, di antaranya adalah pertemuan dengan Tuan Guru Bajang.
Dalam Harlah GP Ansor yang dilakukan di Nusa Tenggara Barat.
Kemudian pertemuannya dengan Tuan Guru Bajang di dalam panen jagung, serta dalam olahraga tenis.
Yang ini diklaim oleh Komisi Pemberantasan Korupsi tak pernah mendapatkan izin dari pimpinan KPK.
Kemudian pelanggaran etik berikutnya adalah ketika ia diduga melakukan pertemuan dengan auditor BPK.
Yang juga difasilitasi oleh calon pimpinan KPK yang berasal dari BPK.
Kemudian pelanggaran etik yang ketiga adalah ketika Irjen Pol Firli Bahuri diduga melakukan pertemuan di sebuah hotel.
Dengan pemimpin partai, kemudian kepala badan intelijen.
Dan sejumlah pihak yang namanya sering kali disebut dalam sejumlah kasus tertentu.
Mengenai pelanggaran atau dugaan pelanggaran etik ini, KPK sebetulnya menyatakan sudah mengantongi sejumlah bukti.
Termasuk rekaman video dan juga CCTV yang didapatkan dari tempat ia melakukan pertemuan.
Selain diduga melakukan pelanggaran etik, Irjen Pol Firli Bahuri juga diterpa tuduhan mendapatkan gratifikasi.
Gratifikasi yang pertama adalah ia dapatkan ketika ia melakukan
Liburan atau menginapkan keluarganya di sebuah penginapan di kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Kemudian Irjen Pol Firli Bahuri juga diduga meminta 500 tiket konser boyband asal Inggris.
Yang tengah menggelar konser Agustus 2019 lalu di Palembang, Sumatera Selatan.
Dalam uji publik yang digelar panitia seleksi Capim KPK 27 Agustus 2019 lalu,
Irjen Pol Firli Bahuri sempat melakukan klarifikasi terkait tuduhan.

tuduhan penerimaan gratifikasi
Itu bahwa tidak ada fakta yang mengatakan bahwa saya melanggar Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 pasal 36. Karena unsurnya memang tidak ada.
Tidak mengadakan hubungan.
Siapa yang menghubungi TGB?
Menurut Danrem Kolonel.
Infanteri Farid lah yang menghubungi.
Dan itu sudah deklarasi oleh pimpinan.
Dalam kesempatan itu, Pak, kesimpulan akhir adalah.
Tidak ada pelanggaran dan bukan pelanggaran.
Pertama saya bayar 24 April.
Itu sebesar 50 juta.
Dan saat kita check out pada tanggal 20.
Itu tanggal 28 Mei.
Jadi tidak benar kalau seandainya.
Saya dapat gratifikasi karena menginap hotel.
Saya masih punya harga diri.
Dan saya tidak akan pernah korbankan masa depan saya.
Dan integritas saya.
Saya 35 tahun jadi polisi, Bu.
Tidak pernah memeras orang.
Dan tidak pernah saya minta-minta sama orang.
Pernyataan Irjen Pol Firli Bahuri.
Dalam uji publik ini pun.
Sontak mendapat sanggahan dari pihak.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Febri Diansyah pun menyatakan.
Belum ada pernyataan pimpinan KPK.
Terkait pelanggaran etik.
Irjen Pol Firli Bahuri.
Kemudian perlu juga kami
Sampaikan karena ada.
Klaim, ada pernyataan.
Ada salah satu calon pimpinan KPK.
Pimpinan KPK sudah memutuskan.
Bahwa yang bersangkutan tidak melakukan.
Pelanggaran disiplin atau kode etik.
Tadi saya sudah cek ke pimpinan.
Dan juga kami koordinasikan lebih lanjut.
Kami pastikan informasi itu tidak benar.
Terlepas dari segala dugaan dan kontroversi.
Yang ditujukan bagi Irjen Pol Firly Bahuri.
Sejumlah prestasi juga mengiringi.
Perjalanan karirnya di kepolisian.
Sejak lulus dari Akademi.
kepolisian pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ia pun melanjutkan pendidikan di PT IKA.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan sempat menjadi Kapolres Persiapan Lampung Timur.
Pada tahun 2001.
Kemudian ia juga sempat menjabat sebagai
Kasat 3 Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Pada tahun 2008.
Ia juga menjabat sebagai Kapolres Kebumen dan Brebes.
Sebelum kembali ditarik sebagai
Wakapolres Metro Jakarta Pusat pada 2000.
Irjen Pol Firli Bahuri juga pernah menjadi asisten pribadi.
Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada tahun 2010.
Dan ajudan Wakil Presiden Budiono pada tahun 2012.
Irjen Pol Firli juga sempat dua kali dipercaya sebagai
Wakapolda, yakni Wakapolda Banten 2014.
Dan Wakapolda Jawa Tengah pada 2000.
Karirnya pun terus naik saat menjabat sebagai Kapolda Nusa Tenggara Barat.
Menggantikan Brigjen Pol Umar Septono.
Hingga pada tahun 2018.
Irjen Pol Firly dilantik sebagai Deputi Penindakan KPK.
Berkarir selama 29 tahun.
Irjen Pol Firli Bahuri memiliki harta kekayaan yang dilaporkan dalam LHKPN tahun 2019.
Senilai 18,22 miliar rupiah.
Meski memiliki sejumlah pengalaman besar di kepolisian,
Keberadaannya sebagai 10 besar calon pimpinan KPK.
Tak lepas dari kontroversi.
Sejumlah LSM dan
500 pegawai KPK pun membuat aksi penolakan atas dirinya.
Dalam bursa calon pimpinan KPK.
Maria Sarjana, Andra Anhar, Fadli Julian, Jakarta.